Bertempat di Pura Puseh, Banjar Desa Adat Patoman, sejumlah wanita tampak sibuk pada Rabu pagi.
Berbagai perlengkapan upacara Nyepi mulai dari sesajen, aneka jajanan, bunga, hingga hiasan di.
Pura dipersiapkan secara gotong royong. Menurut pemangku Pura Puseh, kegiatan gotong royong sudah
Berlangsung selama 3 hari jelang Hari Raya Nyepi Tahun Baru Saka 1944. Ada dua acara, Mas.
Di sini itu termasuk hari raya Nyepi sama besok hari Sabtu itu ada odalan di sini. Kebetulan.
Tidak tahu entah berapa tahun sekali, saya tidak tahu, baru ini menemukan acara seperti
Sementara para pemuda di Desa Adat Patoman ikut dalam sukacita dengan membuat ogoh-ogoh juga.
Secara gotong royong. Di Kota Denpasar, Bali,
Kerinduan masyarakat Bali untuk menyaksikan ogoh-ogoh akhirnya terobati. Meski arak-arakan baru
Dilaksanakan pada malam hari, sejak Rabu pagi warga sudah ramai berkeliling melihat ogoh-ogoh mulai.
Dipajang di tepi jalan. Terlebih, acara pawai ogoh-ogoh Rabu malam berlangsung terbatas dan
Hanya boleh dilakukan di depan banjar demi menghindari kerumunan. Kita jadi excited ya, tapi.
Makanya kalau kayak dilihat yang sekarang ini kan banyak masyarakat yang berhenti, anak-anak kecil yang berhenti buat foto. Jadi ini jadi sesuatu yang menarik.

Di Lombok, Hari Raya Nyepi disambut dengan cara unik.
Ogoh-ogoh yang biasanya dibuat dalam ukuran besar justru ditampilkan dalam wujud mini.
Penyesuaian ukuran ogoh-ogoh ini seiring kebijakan PPKM di Pulau Lombok sehingga tidak diperbolehkan acara arak-arakan.
Berbagai ogoh-ogoh mini ini kemudian dilombakan.
Juri menilai faktor keindahan, keunikan, dan kerapian pengerjaan pembuatan ogoh-ogoh.
Tentunya dengan syarat utama, tinggi ogoh-ogoh maksimal 1 meter. Tim Liputan CNN Indonesia.